PT Bio Farma dan Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran masih terus melakukan persiapan uji klinis tahap 3 terhadap vaksin Sinovac untuk penanganan COVID-19.
Sebelumnya, uji coba fase 1 dan 2 telah dilakukan di Tiongkok.
Menurut manajer lapangan penelitian vaksin Sinovac FK Unpad, dari hasil dua tahap uji klinik tersebut, vaksin dinyatakan aman untuk manusia meskipun menimbulkan reaksi.
Fase 1, fase 2 itu reaksi lokal di tempat suntikan pada umumnya. Ada demam juga sedikit sekali.
Jadi pada waktu periode penelitian dia kan ada yang sakit demam, ada yang sakit diare, ada yang sakit pneumonia gitu ya.
Nah, setelah dievaluasi penyebabnya ternyata tidak ada hubungan dengan vaksin.
Sementara itu, rencana uji klinis terhadap subjek yang semula direncanakan awal Agustus.
Kemungkinan mundur. Pasalnya dari hasil rapat kode etik Universitas Padjadjaran yang melibatkan sejumlah pakar.
Tim uji klinis FK Unpad diminta melengkapi berbagai hal yang harus dipenuhi untuk uji klinik.
Ada tambahan pemeriksaan yang diminta yang sebetulnya oleh kenapa diminta?
Oleh karena ini penyakit ini baru, sehingga dia perlu hati-hati gitu.
Jangan sampai takut ada apa-apa.
Mungkin pemikirannya begitu. Tentu dari komite etik kan banyak pemikiran-pemikiran.
Pikirannya pada prinsipnya sih untuk supaya subjeknya itu aman lah gitu lah.
Jika seluruh perizinan sudah didapat dari Komite Etik Unpad, uji coba klinis terhadap subjek akan dilakukan di 6 titik di Bandung Raya.
Nantinya uji klinis tahap 3 ini akan melibatkan 1.620 relawan. Kiki Haryadi, Rusman.